Dalam paparannya di rumah pemenangan, Basuki Cahayapurnama mengungkapkan dirinya akan fokus.
Untuk memperkuat program berbasis keadilan sosial.
Pemberian kursus bagi anak-anak di kawasan rusun serta pembangunan kawasan perkulakan.
Menjadi program yang akan didorong pasangan ini.
Ahok yang tiba di rumah Lembang sejak pukul 8 pagi langsung menyapa ratusan pendukungnya.
Dan dalam paparannya Ahok mengelaborasi program kerja yang telah ia lakukan selama menjadi petahana.
Seperti Kartu Jakarta Pintar dan pemberdayaan warga rusun.
Cagup nomor urut 2 ini juga menekankan pentingnya membangun program kerja yang berbasis keadilan sosial.
Bukan bantuan sosial.